Razia anak punk di Kabupaten Lamongan Rabu siang diwarnai aksi kejar-kejaran dengan petugas Satpol PP.
Razia ini digelar karena anak punk sering dianggap meresahkan warga.
Inilah aksi kejar-kejaran anak punk dengan petugas Satpol PP Kabupaten Lamongan.
Saat penyergapan sejumlah anak pang di pertigaan lampu merah Jalan Raya Sukodadi Lamongan Rabu siang.
Sejumlah anak pang yang sering manggal di lokasi ini lari sekencang-kencangnya menghindari kejaran petugas.
Meski ada yang berhasil kabur, namun sejumlah anak punk gagal meloloskan diri.
Bahkan seorang anak pang justru terjatuh setelah nyaris menabrak seorang ibu yang melintas.
Petugas akhirnya berhasil menangkapnya bersama sejumlah anak pang lainnya.
Dari 7 anak punk, petugas hanya berhasil menangkap 4 anak punk.
Razia ini sendiri digelar berdasarkan PP nomor 4 tahun 2007 tentang keamanan dan ketertiban umum.
Sebab keberadaan mereka sangat mengganggu dan meresahkan warga pengguna jalan.
Sejumlah anak punk yang diciduk langsung dibawa ke kantor Satpol PP untuk dilakukan pendataan dan pembinaan.
Apabila kemudian terjaring razia lagi, anak punk tersebut akan langsung dikirim ke dinas sosial setempat.
Miftahul Arif, Lamongan.
Dua pasang remaja yang masih berstatus pelajar dan mahasiswa di Bojonegoro.
Rabu siang terjaring razia Satuan Polisi Pamong Praja, Kabupaten Bojonegoro.
Mereka diamankan karena diduga sedang berbuat mesum dalam kamar kos di siang bolong.
Berbekal laporan warga tentang penyalahgunaan tempat kos.
Satuan Polisi Pamong Praja Kabupaten Bojonegoro Rabu siang melakukan razia ke sejumlah tempat kos.
Di kawasan Desa Sukorejo, Jalan Letu Suwolo, dan Jalan Untung Suropati, tepat belakang Mes Persiwo, Bojonegoro.
Kedatangan petugas sempat mengejutkan pemilik dan penghuni kos.
Namun tak ada yang bisa mereka lakukan selain pasrah diperiksa.
Identitasnya oleh petugas.
Dalam razia ini petugas berhasil mengamankan dua pasangan remaja yang masih berstatus pelajar dan mahasiswa.
Diduga sedang berbuat mesum di dalam kamar kos.
Dua pasang yang terjaring selanjutnya diamankan ke kantor Satpol PP untuk menjalani pendataan.
Di kos-kosan di belakang Persibo itu ada dua pasangan.
Ada yang satu tidak ada tanda pengenalnya, lalu kita bawa semuanya.
Karena mereka tidak bisa menunjukkan tanda pengenalnya.
Dan yang ada di Sukorejo itu ada dua pasangan juga.
Guna memberi efek jerah, keempat pasangan diwajibkan mengisi surat pernyataan tidak mengulangi perbuatannya lagi.
Usai didata dan dibina, kedua pasangan diserahkan kembali pada orang tua masing-masing agar diberi pembinaan lebih lanjut.